Hasil survei Kantar World Panel menunjukkan Indomie, merek yang sangat familiar.
Menjadi merek yang paling sering dipilih konsumen Indonesia.
Sementara Kopi Luwak menjadi merek yang paling melejit atau top racer brand.
Yang berhasil masuk 10 terbaik.
Pada tahun 2015, Kopi Luwak menembus ranking 9.
Setahun sebelumnya, Kopi Luwak duduk di peringkat 13.
Mereka merek paling sering dipakai konsumen Indonesia.
Dari 10 peringkat teratas, 6 di antaranya merupakan produk lokal.
Sementara untuk merek global, ada Coca-Cola yang berada pada posisi puncak.
Dan Indomie menduduki peringkat ke-8.
Survei ini melibatkan 44 negara khusus di Indonesia.
Survei melibatkan 5.680 sampel.
Untuk ranking di Indonesia, nomor satu itu memang dari instant noodle.
Pertama itu Indomie dan yang kedua Mie Sedaap.
Jadi ada top 50, cuma tadi yang kita share ada top 20.
Basically, take out yang bisa kita ambil dari hasil result ini adalah

mereka juga akan mem boost ranking tersebut
misalnya frisian flak

Brand tersebut main di banyak kategori.